Aksi 212 Jilid 2, kita akan perbarui informasi dari gedung DPR.
Saat ini sudah ada Mahardika Utama di sana.
Selamat pagi, Dika.
Bagaimanakah pengamanan gedung DPR pada saat ini?
Dika, apakah Anda dapat mendengar saya?
Hanum, selamat pagi.
Dan saat ini memang saya masih berada di depan gedung DPR.
Atau lebih tepatnya di aksi massa 212 Jilid 2 yang sampai saat ini masih berlangsung.
Dan jumlah peserta aksi juga sampai saat ini masih terus bertambah.
Dan bisa saya laporkan saat ini para demonstran atau para peserta aksi unjuk rasa ini sudah menutup badan jalan di depan gedung DPR.
Sehingga akses lalu lintas sudah tidak bisa dilewati.
Ada sejumlah oleh pihak kepolisian untuk rekayasa lalu lintas sendiri, Hanum.
Jadi kendaraan dari arah Cawang yang akan menuju ke Gatot Subroto atau ke arah Gedung DPR belokan di Graha Pemuda, lalu masuk ke kawasan Asia Afrika, lalu masuk ke kawasan Palmerah dan juga nanti masuk ke kawasan Permata Hijau.
Sementara itu dari arah lalu lintas di jalan tol dari arah Cawang untuk menuju ke DPR diluruskan ke arah Selipi.
Dapatkan informasi bahwa perwakilan dari masa FU.
Atau Forum Umat Islam, itu Sekjen FUI.
Sudah diperbolehkan masuk ke dalam gedung DPR bersama dengan 19 orang lainnya.
Dan ia nanti akan bertemu dengan pimpinan dari Komisi 3.
Kita tahu saat ini orasi masih terus berlangsung di atas mobil komando.
Mereka terus melakukan orasi-orasi dan menuntut.
Di antaranya adalah agar Basuki Cahayapurnama kembali dinonaktifkan atau diberhentikan dari jabatan.
Mengingat dirinya berstatus sebagai terdakwa.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Hal itu juga memang diatur dalam undang-undang terkait dengan kepala daerah.
Di Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Dan ini juga terus disuarakan oleh masa dari FUI.
Selain itu juga massa menuntut agar penegak hukum dalam hal ini kepolisian stop atau menghentikan kriminalisasi terhadap ada sejumlah penyelidikan.
Dan juga penyidikan terhadap sejumlah polisi yang berkaitan.
Dan selain itu, massa juga menuntut agar dihentikan penangkapan-penangkapan terhadap mahasiswa begitu.
Dan kalau kita bicara lagi terkait bagaimana pengamanan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Saya bisa gambarkan di sini ada 5 lapis pengamanan.
Ketika masa tengah melakukan aksi unjuk rasa, di depannya sudah ada pagar pembatas yang dilapisi juga dengan kawat berduri.
Lalu dijaga juga dengan personil Brimob yang ada di sebelah kanan saya.
Personil Brimob ini terus melakukan penjagaan dan.
Sejauh ini kondisi masih kondusif.
Dan di belakang Brimob ada penjagaan juga dari TNI.
Yaitu dari Paskas dan juga dari Marinir yang dilapisi oleh personel dari Kodam Jaya.
Total pengamanan di gedung DPR ini berjumlah 10.000 personil gabungan.
Dari TNI dan juga Polri lengkap dengan kendaraan rantis atau juga mewawancarai Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Sesuai dengan peraturan yang berlaku terkait dengan undang-undang penyampaian pendapat.
Bahwa aksi ini harus berakhir pada pukul 18 waktu Indonesia.
Saya mendengar beberapa orasi massa yang menyebutkan bahwa mereka akan menginap di gedung DPR.
Jika aspirasi mereka tidak dipenuhi oleh wakil rakyat di DPR.
Maka mereka akan menginap di sini.
Dan tadi saya mengutip statement dari Argo Yuwono atau Kombes Argo Yuwono yang menyatakan bahwa polisi tidak segan untuk menggunakan represif.
Jika memang masa ini melanggar peraturan yang sudah berlaku atau melakukan tindakan anarkis begitu.
Hanum, kembali ke Anda.
Baik, Mahardika Utama.
Jadi saya bisa simpulkan bahwa lalu lintas saat ini tidak terlalu lancar.
Karena adanya masa-masa ini dan tetap jaga keselamatan dan kesehatan Anda, Mahardika, karena hujan di sana.
Terima kasih Mahardika melaporkan langsung dari Gedung DPR, Jakarta.